Polemik penggantian Ketua Umum Partai Golkar masih terus berlangsung.
Tuntutan untuk menyelenggarakan musyawarah nasional semakin kencang.
Dari 34 DPD tingkat 1, terdapat 3 ketua DPD yang tidak menyetujui penyelenggaraan Munaslub.
Ketiga DPD tersebut berasal dari Provinsi NTT, Papua, dan Papua Barat.
NTT sebagai provinsi yang menolak penyelenggaraan Munaslub memilih mengambil sikap.
Untuk tetap mematuhi keputusan rapat pleno, yaitu menunggu keputusan pra-peradilan Setya Novanto.
Melki Lakalena, Ketua DPD Partai Golkar NTT menyatakan Setia Novanto sudah siap untuk mengundurkan diri.
Dan sudah semestinya keputusan tersebut patut dihargai.

Konferensi pers di kawasan Jakarta Selatan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya di sana. Sisi,
Langsung saja, jadi apa hasil konvers dari organisasi Kosgoro terkait dengan polemik Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto?
Selamat sore Reinhard, hari ini Ormas dari Partai Golkar ya, Kosgoro 1957 menggelar konferensi pers.
Pasca kemudian ada polemik dalam internal Golkar terkait dengan pergantian Ketua Umum Setia Novanto.
Karena terlibat kasus dugaan.
Korupsi iktp.
Dan saat ini Reinhard, saya sudah bersama Wakil Ketua Umum Kosgoro 997, Bapak Zainuddin Amali.
Dan saya juga akan mengajak Anda untuk bertanya langsung.
Bapak, ini akhirnya keputusan dari Partai Kosgoro mengusung Pak Airlangga Hartarto.
Untuk maju dalam Munaslub.
Mungkin bisa dielaborasi bersama.
Apa yang kemudian menjadi pilihan dan kemudian tadi berdasarkan dalam rapat sebelumnya?
Sebelum bertemu juga dengan awak media, boleh diceritakan kepada kami, Pak?
Mengadakan rapat pleno yang diikuti oleh semua unsur yang ada di tingkat pusat.
Dan membahas berbagai hal, yakni yang pertama tentang pelaksanaan peringatan hari ulang tahun yang ke-60.
Kemudian tentang musyawarah kerja nasional.
Dan yang ketiga adalah mencermati perkembangan dan dinamika yang ada di Partai Golkar.
Bagaimanapun Kosgoro 1957 tidak bisa berdiam diri.
Karena Kosgoro 1957 merupakan bagian yang tidak terpisahkan dari Partai Golkar.
Nah, oleh karena itu maka dalam rapat pleno kali ini.
Pak Ketua Umum menyampaikan dan mengagendakan untuk juga pleno ini membahas tentang pandangan kita.
Tentang kondisi Partai Golkar.
Kini. Nah, dari semua pandangan dan diberikan kesempatan kepada berbagai pihak yang menjadi peserta pleno ini.
Untuk memberikan pendapat, pikiran, dan pandangan.

untuk menyelesaikan pandang

Penyelenggaraan musyawarah nasional luar biasa adalah cara satu-satunya.
Untuk menyelesaikan.
Kemelut atau segera mencarikan jalan keluar dari apa yang sedang dihadapi oleh Partai Golkar sekarang ini.
Kemudian yang kedua, apabila itu sudah terlaksana.
Berkaitan juga dengan informasi bahwa daerah-daerah yang sudah menghendaki dan mengusulkan.
Tentang penyelenggaraan musyawarah nasional luar biasa itu.
Maka kemudian muncul pertanyaan selanjutnya dari Kosgoro.

Apa peran aktifnya dalam kondisi yang seperti ini?
Nah, tadi dalam pembahasan di pleno tentu kita memberikan kontribusi kepada Partai Golkar.
Dan diputuskan untuk mengusulkan Saudara Airlangga Hartarto sebagai calon ketua umum.
yang diusulkan oleh kosgoro seribu sembilan ratus lima puluh tujuh
Ini kita di tengah polemik Partai Golkar.
Dan kemudian juga ada banyak sekali opsi penolakan juga Munaslub akan digelar.
Ini kira-kira strategi politik dari Kosgoro sebagai salah satu ormas juga yang mendirikan Partai Golkar ini bagaimana, Pak?
Menghadapi ada polemik-polemik seperti ini?
Ya, walaupun nanti pada akhirnya akan memutuskan adalah internal Partai Golkar itu sendiri.
kosgoro seribu sembilan ratus lima puluh tujuh sebagai ormas yang ada di dalam partai golkar tentu menyampaikan dan mengusulkan pandangan
Yang ada di dalam Partai Golkar tentu menyampaikan dan mengusulkan pandangan.
Pandangan sebagaimana yang telah disampaikan tadi.
Nah, kalau toh juga ada dinamika yang ada di internal Partai Golkar.
Itu biarlah itu menjadi dinamika secara internal.
Tetapi sikap dari Kosgoro 1957 yang saya sampaikan tadi.
Melihat kondisi Partai Golkar yang hari ini seperti sudah diketahui oleh publik.
Tentu kita harus menyampaikan.
Pandangan dan pikiran dalam bentuk usulan.
Jadi kita berharap bahwa apa yang disampaikan oleh Kosgoro 1957 menjadi bagian pemikiran untuk mencarikan jalan keluar dari kondisi Partai Golkar sekarang ini.
Dan kami juga berharap supaya pihak-pihak.
Baik itu pengurus Partai Golkar provinsi, pengurus Partai Golkar di kabupaten kota, serta di DPP.
Bisa memperhatikan apa yang disuarakan oleh salah satu ormas sebagai ormas pendiri dari Partai Golkar itu.
Ini saya agak mundur sedikit, maksudnya berbeda nih.
Ini kan tadi kita berbicara sebagai Bapak, sebagai Wakil Ketua Umum Kosgoro.
Ini Pak Zainuddin sebagai salah satu anggota DPR dari fraksi Partai Golkar.
Ada dari salah satu DPD mengatakan bahwa Pak Novanto akan mengundurkan diri pekan depan.
Ini polemik yang sudah digoncang atau Bapak sendiri sudah mendengar ada isu ini sendiri tidak sih Pak?
Memang itu ada kami baca di media ya.
Tetapi secara resmi kita belum mendengarkan apa yang disampaikan oleh beliau.
Nah, saya kira itu juga menjadi bagian penting dalam penyelesaian masalah yang dihadapi oleh Partai Golkar ini.
Dan mudah-mudahan itu akan bisa memperlancar dan mempercepat.
Kita mencari jalan keluar penyelesaian dari apa yang dihadapi oleh Partai Golkar.
Satu pertanyaan lagi, apakah ada memberikan pengaruh yang signifikan?
Restu dari Pak Yusuf Kala dan juga ada juga omongan dari Presiden Joko Widodo terhadap dukungannya terhadap Airlangga Hartarto.
Sehingga ini juga yang menjadikan Kosgoro memilih Airlangga Hartarto sebagai the next ketum dari Partai Golkar.
Ya, terlepas dari apa yang terjadi beberapa hari belakangan ini.
Pertemuan DPD Partai Golkar Provinsi dengan Bapak Presiden, kemudian dengan Bapak Wakil Presiden.
Kalau Pak Jusuf Kalla kan beliau adalah senior Partai Golkar dan beliau adalah mantan ketua umum.
Saya kira suatu hal yang wajar dan biasa saja.
Kader Partai Golkar meminta pandangan dan pendapat dari beliau.
Nah, kemudian kaitan dengan pertemuan teman-teman DPD dengan Pak Presiden.
Saya kira Pak Jokowi sebagai pimpinan negara ini, sebagai presiden, sebagai kepala negara.
Tidak salah menerima masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat.
Secara kebetulan mereka berlatar belakang Golkar.
Jadi sesuatu yang wajar saja kalau saya lihat ya.
Apa yang terjadi hari-hari belakangan ini.
Komunikasi-komunikasi politik yang dilakukan oleh teman-teman dari berbagai daerah.
Karena tujuannya sama.
Yakni memikirkan bagaimana bangsa ini ke depan.
Karena jangan lupa bahwa Partai Golkar itu menjadi salah satu dari partai politik yang menjadi pilar demokrasi kita.
Nah, sehingga presiden maupun wakil presiden juga punya harapan untuk segera kita menyelesaikan persoalan kita.
Begitu ya Pak Zainuddin ya? Saya kira tidak ada hal yang perlu kita risaukan.
Pak Zainuddin, itu dia tadi Wakil Ketua Umum dari Ormas Kosgoro 1957.
Dan mereka mengatakan bahwa akan mendukung Erlangga Hartarto untuk maju dalam Munaslub.
Yang kemudian akan direncanakan diselenggarakan 15 Desember mendatang. Reinhardt.
Baik, terima kasih Nur Aspasya, produser lapangan CNN Indonesia.
Desakan penyelenggaraan Munaslub untuk segera mengganti Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto semakin kencang.
Beberapa nama muncul sebagai calon pengganti.
Mulai dari Erlangga Hartarto, Idrus Marham, hingga Titi Soeharto.
Airlangga Hartarto mendapat banyak dukungan sebagai Ketua Umum Partai Golkar menggantikan Setya Novanto.
Hal ini berdasarkan berbagai pertimbangan seperti posisi Golkar yang mendukung Jokowi.
Yang bersampingan dengan jabatan Airlangga sebagai Menteri Perindustrian.
Menurut pendiri lembaga survei Kedai Kopi Henry Satrio, polemik penggantian Ketua Umum Golkar dinilai masih dalam kondisi tidak pasti.
Henry menilai sekalipun.
Erlangga mendapat dukungan baik dari Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Yusuf Kala.
Airlangga perlu mengamankan suara pengurus Golkar DPD 2.
Henry juga menilai agenda Munaslup akan semakin menarik.
Tidak hanya karena penentuan pengganti Novanto,
Namun karena persaingan posisi sekretaris jenderal yang juga akan dipertaruhkan.
Kalau misalnya Airlangga baru pegang DPP dan DPD 1 saja.
Tidak mengamankan DPD 2. Nah,
Itu bisa jadi Munas Bali akhirnya ujung-ujungnya.
Jadi menurut saya masalah Munaslub ini calon kuatnya belum selesai.
Ada faksinya Ical, ada faksinya Akbar Tanjung.
Nah, satu-satunya yang beruntung hari ini ya itu aja.
Tidak ada perbedaan pendapat antara Jokowi.

itu jadi menarik sih

ini pula terjadi
itu memang cautionary